Saya Cynthia Rompas, masih menemani Anda di Kompas Petang.
Saudara, terduga pelaku pembunuhan perempuan yang ditemukan tewas di dalam koper terekam kamera CCTV hotel.
Sebelum ditemukan tewas, pelaku dan korban terlihat masuk ke dalam kamar hotel di kawasan Bandung, Jawa Barat pukul 9.50 pagi.
Setelah itu, sekitar pukul 18.40 waktu Indonesia Barat.
Pelaku keluar kamar dengan membawa koper berwarna hitam yang ternyata dalamnya berisi jasad korban.
Artinya, korban dan terduga pelaku bersama-sama di kamar hotel selama 9 jam.
Belakangan korban diketahui bernama Rini Mariani, warga Rancasari, Bandung, Jawa Barat.
Ada videonya juga, saya membenarkan ada video itu.
Seorang laki-laki yang keluar dari kamar membawa koper.
Ada juga proses antara terduga pelaku dan korban ini juga masuk kamar.
Kepolisian berhasil menangkap terduga pelaku pembunuhan perempuan dalam koper yang jasadnya dibuang di Jalan Inspeksi Kalimalang, Kabupaten Bekasi, Jawa Barat. Reno West Junction.
Pelaku ditangkap setelah melarikan diri ke Palembang, Sumatera Selatan dan sekarang dalam perjalanan menuju Jakarta.
Terduga pelaku diketahui memiliki
Sebelumnya, warga dan pengendara yang melintas di Jalan Inspeksi Kalimalang, Cikarang Barat, Kabupaten Bekasi,
Dikejutkan dengan penemuan jasad seorang perempuan dalam koper Jumat pekan lalu.
Koper berisi jenazah perempuan ditemukan pertama kali oleh petugas kebersihan.
Sebagai pelaku pembunuhan itu, yang jasadnya ada dalam koper, dibuang di Kalimalang, sudah diamankan. Diamankannya di Sumatera Selatan, di Palembang.
Ini sedang proses perjalanan ya, kembali ke Jakarta.
Orang dekat atau seperti apa? Korban.
Tidak ada hubungan kekeluargaan, tidak ada hubungan lain-lainnya, tapi ada hubungan kerja.
Lebih lengkap kita bergabung dengan jurnalis Kompas TV Niputu Trisnanda di Polda Metro Jaya.
Putu, terduga pelaku pembunuhan jasad dalam koper sudah tertangkap.
Apakah sudah diketahui motif dari pembunuhan tersebut, Putu?
Cynthia dan juga saudara, sampai dengan saat ini motif dari peristiwa ditemukannya mayat di koper.
Yang sempat menggegerkan masyarakat pada Kamis lalu.
Ini memang belum diketahui oleh pihak kepolisian dan juga belum disampaikan secara resmi.
Nanti baru akan disampaikan hari Jumat.
Yang terbaru, Cynthia dan juga saudara, adalah mulai ada titik terang mengenai siapa pelaku dari peristiwa tersebut.
Di mana kemudian pihak kepolisian ini sudah menangkap pelaku pada hari ini tadi di Palembang dan saat ini sedang menuju Jakarta.
Berdasarkan informasi yang sempat kami dapatkan dari pihak kepolisian, memang pelaku ditangkap di Palembang.
Dan menuju ke Jakarta dengan menggunakan pesawat.
Yang rencananya akan terbang pada pukul 8 malam dan akan tiba di Jakarta sekitar 10 ataupun memasuki waktu tengah malam jika ada hambatan.
Dan sampai dengan saat ini kami jurnalis Kompas TV yang ada di lapangan juga masih menantikan kedatangan dari pelaku.
Untuk mengetahui sebetulnya apa yang menyebabkan peristiwa tersebut terjadi dan berujung pada penemuan mayat di dalam koper yang ada di Bekasi pada Kamis lalu.
Yang bisa sampai dengan saat ini diketahui,
Dan juga saudara, berdasarkan pernyataan resmi dari pihak kepolisian lewat Kabid Humas Polda Metro Jaya Kombes Ade Ary Syam.
Ini memang ada beberapa hal.
Salah satunya mengenai CCTV, di mana pada hari Rabu ini sempat terlihat baik itu terduga pelaku dan juga korban.
Ini nampak bersama-sama datang ke suatu hotel yang ada di Kota Bandung dan memasuki suatu kamar dalam hotel tersebut.
Di mana pelaku ini menggunakan pakaian serba hitam.
Dan membawa tas kecil, sementara korban ini menggunakan pakaian berwarna merah, celana hitam dan juga kerudung, juga membawa tas di punggungnya begitu ya.
Kalau kita lihat dari CCTV yang durasinya kurang lebih berjalan selama 51 detik.
Dan keduanya juga nampak langsung masuk ke dalam kamar, tidak nampak berbicara.
Meskipun kalau dari pihak kepolisian menyatakan tidak ada hubungan kekeluargaan ataupun juga tidak ada hubungan personal.
Begitu ya, tetapi sekali lagi ini karena pelakunya juga terduga pelaku, maksud kami baru ditangkap hari ini.
Dan masih akan menjalani sejumlah proses pemeriksaan saat tiba di Jakarta. Nanti baru bisa dipastikan pada hari Jumat besok.
Saat konferensi pers ini dilaksanakan atau diselenggarakan oleh pihak kepolisian.
Selain itu juga dalam CCTV terlihat bahwa kedua pelaku ini masuk jam 9 lebih 51 waktu Indonesia bagian Barat.
Kemudian keluar di hari yang sama, tetapi ini sudah.
Sore hari, yakni pada pukul 18.39 waktu Indonesia bagian Barat.
Yang kemudian berbeda adalah mereka masuk berdua dalam kondisi masih sehat begitu ya, tetapi pada saat keluar.
Ini hanya terlihat satu orang saja, yaitu terduga pelaku berinisial AARN, seorang pria dengan menggunakan.
Atau membawa koper berukuran besar. Nah, ini yang kita nantikan apakah penyebabnya, apakah pemicunya, dan sebetulnya hubungannya apa.
Antara kedua pihak ini.
Yakni terduga pelaku dan juga korban. Cynthia.
Putu, jika keduanya datang bersama-sama ke dalam kamar sebuah hotel dan keluar, terduga pelaku keluar membawa koper.
Dan koper inilah yang diduga sebagai tempat jasad korban ditemukan. Apakah ini artinya kamar hotel tersebut merupakan
TKP di mana terduga pelaku melakukan pembunuhan terhadap korban. Apakah sudah ada statement ataupun keterangan dari pihak setempat?
Kalau sampai dengan saat ini memang Cynthia, resminya ini baru nanti akan disampaikan pada hari Jumat.
Tapi kalau tadi saya sempat berbincang dengan Kabid Humas Polda Metro Jaya begitu ya, memang yang terakhir, bukti terakhir yang disampaikan.
Juga kepada awak media adalah momen terakhir di mana korban ini nampak terlihat masih hidup begitu ya, dan juga masih berjalan, masih berinteraksi.
CCTV tersebut di mana korban ini masuk ke dalam kamar tapi tidak pernah keluar lagi dari kamar tersebut dan keesokan harinya ini sudah ditemukan di Cikarang, Bekasi, sudah berada di dalam koper.
Jadi kalau pertanyaannya apakah di sana TKP-nya, lagi-lagi kita harus menantikan pernyataan resmi nanti dari pihak kepolisian, tentu saja setelah semua proses pemeriksaan dilakukan ketika terduga pelaku ini tiba di Jakarta malam nanti.
Baik, terima kasih atas informasi Anda, jurnalis Kompas TV ini Putu Trisnanda melaporkan.